Gue tadi diadang Tristan sama Black Cobra.
Dan untungnya ada Bang Chandra nolongin gue.
Waduh bang, makasih banyak ya bang ya udah nolongin Oki.
Santai aja lah, Boy. Kayak gue bilang.
Lu kasih tahu sama temen-temen lu, semuanya cemen.
Gue gak boleh kepancing emosi sama dia.
sampai jumpa lagi
Ngapain lagi sih?
Jangan lo pikirin.
Lo sama temen-temen lo itu.
Ikut aja bisa lolos dari gue.
Gue gak akan pernah biarin lo semua lolos.
Lo takut sama gue? Hah?
Udah ajar aja, Tan.

Gak apa-apa. Gak apa-apa. Makasih banyak ya, Bang, udah nolongin gue. Mungkin kalau ada nggak Bang Chandra, Oki.
Bisa habis mungkin sama mereka. Sama-sama, Ki. Kayak gue bilang.

Raya. Raya udah ketemu?
Ketemu sih belum, cuma Raya telepon Mondi kemarin katanya lagi sama Kobar.
Kobar? Kobar udah keluar dari penjara.
Kebetulan juga ntar malam bakalan terjadi pertarungan antara Abah Rama sama Kobar.
Dan jaminannya kalau Abah Rama menang, Raya bisa dibalikin.
Tapi kalau enggak, Bang Kobar gak bakal nyerahin Raya, Bang.
Jadi gini, gue ikut sekarang juga dan kita mesti bantuin Abah.
Lu bisa jalan, bisa nyetir?
Finally ketemu juga.
Grup alumni SMA Cempaka.
Sekarang kita lihat-lihat foto dan teman-teman Adriana.
Ririn ini kayaknya kenal deket deh sama Adriana.
Ini di foto aja kayak gini banget.
Berarti sekarang gue harus add friend Ririn.
Tapi jangan pakai akun gue, oke?
Gue harus bikin akun baru nih.
Oke, bikin akun baru.
Eh.
temat sini angels
Rumah Babe sini ya?
Situ.
Gue tadi diadang Tristan sama Black Cobra.
Dan untungnya ada Bang Chandra nolongin gue.
Makasih banyak ya bang ya udah nolongin Oki.
Santai aja lah, Boy.
Kayak gue bilang, gue udah bagian dari kalian.
Dan kita semua kan saudara.
Asrama.
Muka lo berdua kenapa kayak orang kelaparan?
Perut mah udah makan, Kal, kenyang.
Cuman hati gue yang kelaparan.
Kok lo jadi puitis gitu sih?
Gue diusir lagi, Boy, sama nyokap bebek Melmel.
Padahal selama ini gue udah memperjuangkan semuanya loh.
Demi nyokap Bebek Melmel untuk dapetin tanah emak gue yang di Kemang.
Katanya gue diusir lagi.
Ternyata nyokap Meli tuh.
Baik sama gue ketika ada maunya aja.
Setelah nyokapnya Meli dapet tanah emak gue yang di Kemang.
Gue dilupain.
Dan gue gak dihargain.
Padahal hari ini tuh gue udah janjian sama Bebek Melmel mau jalan.
Ketika gue jemput, gue dioceh-ocehin.
Dan tadi juga gue ngeliat.
Mukanya Meli sedih.
Itu yang bikin gue kepikiran.
Lu sih masih enak, Yan.
Meli masih mau jalan sama lo.
Megan nolak jalan sama gue.

Semua gara-gara lu, Yan, tau gak?
Megan sebel sama gua.
Kan gue udah bilang, Yan.
Dado, kebohongan itu gak akan ada berhenti-berhentinya.
Kalau misalnya lo mau nutupin satu kebohongan.
Berarti lu harus berbohong lagi dong.
Dan itu akan terus menerus kayak gitu.
Gak akan ada selesainya.
ya menurut gue sih lo lagi gak bohong
Mendingan lo sekarang bahas Raya.
Dan mungkin beberapa dari kalian udah tahu kali ya.
Kalau Raya itu sekarang lagi di tangannya Bang Kobar.
Dan Abah Rama sama Bang Kobar bakalan bertarung.
Dan masalahnya adalah.
Menang atau kalah.
Bang Kobar itu gak bakalan ngasih Raya ke Abah.
Mama.
Kalau mengingat perilakunya Bang Kobar.
Tadi sih gue sempet diskusi sama Haikal.
Mendingan sih kita bagi orang aja.
Sebagian nonton pertarungannya Abah Rama sama Bang Kobar.
Sebagiannya lagi kita bebasin Raya.
Guys, semuanya dengerin.
Bang Kobar mau nyampain sesuatu.
Sehubungan dengan pertarungan gua nanti malam dengan Abah Rama.
Gue minta tidak ada satupun.
Anak Black Cobra yang datang.
Biar gue yang datang sendiri.
Tapi tugasin anak-anak Black Cobra untuk menjaga Raya.
Selama gue pergi.
Gue takut Raya kabur.
Dan kalau bisa,
Anak-anak Black Cobra yang ditugaskan untuk menjaga Raya.
Itu tidak dikenal.

dia untuk teman raya

keatur akibat bass

wheat jeruk ini terbaik
dia pernah hal apa
mukanya di sini juga ngelak mungkin
yang limping menjadi